Kok bisa sih dompetnya sampai jatuh kayak gini?
Ledor banget ya.
Dia pasti belum jauh.
Sebaiknya aku susul sekarang.
Kondisi papa di rumah sakit jiwa tetap sama.
Papa ngamuk-ngamuk sendiri.
dan siapa yang ngejual
Kali gak inget aku lagi.
Berani-beraninya kamu nanya sama aku kayak gitu ya?
Ini semua gara-gara kamu dan ibu kamu, tau gak?
Gara-gara kamu dan ibu kamu.
Aku benci sama kalian.
liat tunggu liat
Jangan pergi, Lia.
Aku gak punya siapa-siapa lagi.
Aku takut ngadepin ini semua sendiri.
Lo nggak sendirian kok, Ta.
Nyokap gue tuh juga.
Nyokap gue tuh udah nganggap lo kayak anaknya sendiri kok.
Aduh, Ma, apa-apaan sih?
Biarin semuanya tuh hancur seperti keluarga kita.
Mama baru saja ketemu papa.
Papa kamu bersama
Perempuan murahan itu.
Dia tidak hanya sendiri.
Tapi dia bersama anak haram Lia.
Di sana juga ada adekmu.
Dan tahu kamu?
Mercy sudah berkomplot dengan mereka.
Untuk menghancurkan Mama, untuk menantang Mama, Juan.
Kamu seharusnya malu.
Punya saudara haram seperti dia.
Kamu tidak boleh bersama mereka.
Walaupun dia tuh saudara tiri.
Dan dengar, Juan.
Kamu tidak boleh menemui dia.
Karena Lia sama saja dengan ibunya Ranti.
Tipu.
Dia itu tidak tahu malu.
Dan dia itu tidak tahu diri.
Lia bersaudara tiri dengan Juan.
Dan ibunya Lia.
Kamu seharusnya malu punya saudara haram seperti dia.
Kamu tidak boleh menemui dia.
Karena Lia sama saja dengan ibunya Ranti.
Gimana?
Sih dipanggil diam.
Sini. Bagi duit.
Diajak ngomong.
Ya.
Nya.
Gak percaya gue.
Kagak mungkin. Susah buat dipercaya.
Lia itu anaknya Yos.
Gue denger pakai telinga gue sendiri.
Gila juga tuh si Yos ya masa mudanya.
Wah, kagak bener nih.
Mau sekarang begini aja, Sar.
Jangan sampai nih rencana kita keganggu.
Cuman yang begituan.
Berdasarkan yang gue lihat, Sar.
Bukan cuma sama Lia.
Sama Ranti juga.
Ibunya si Lia itu.
Pak. Ratih, aku cinta sekali sama kamu, Rai.
Pak, Pak, jangan, Pak.
Dia panggil nama Ranti.
Berisik banget sih lu.
Lu pusing malah gua denger omongan lu.
Yang penting sekarang.
Hartanya si Ingrid.
Ame seluruh semua semua.
Yang kekayaannya kita rebut aja gitu.
Jadi Faujan sekarang berada di rumah sakit jiwa?
Ini betul-betul berita buruk.
Kalau Faujan berada di rumah sakit jiwa.
Itu artinya dia tidak bisa mengontrol Ranti lagi.
Dan Ranti pasti seperti kuda yang lepas dari kandang.
Dan itu tidak boleh.
Biarpun sekarang kondisi Yos seperti itu.
Tapi aku masih sangat mencintainya.
Dan aku nggak rela melihatnya hidup bersama perempuan lain.
Mas, aku pergi belanja dulu ya.
Kamu yakin bisa jalan sendiri?
Kamu jangan terlalu manjain aku.
Ranti teledor sekali. Kok bisa sih dompetnya sampai jatuh?

Ledor banget ya.
Dia pasti belum jauh.
Sebaiknya aku susul sekarang.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Bisa-bisanya malah Yos yang terluka karena dia menyelamatkan Ranti.
Gimana keadaan papa, dok?
Terus terang, kondisi Pak Yos makin memburuk akibat musibah yang dialaminya.
Dan itu bisa memperlambat kesembuhannya dari kelumpuhan.
Gimana caranya supaya papa bisa sembuh lagi?
Agar Pak Yos kondisinya tidak makin drop.
Beliau harus mengikuti terapi yang pernah diikutinya.
Dari awal lagi.
Itu artinya biayanya mahal dong.
Gimana caranya supaya kita dapetin uang sebanyak itu, Li?

Jangan sedih, Nak.
Sekarang ini, biarpun cacat,
Tapi Papa sangat bahagia bisa berada di samping kalian berdua.
Putri-putri kesayangan Papa.
Ayo, akhirnya kita ketemu.
Kita duduk situ yuk.
Jadi sekarang ibu kerja di rumah kamu.
Juan, aku bisa nggak ketemu sama ibu?
Aku tuh udah lama banget gak ketemu sama ibu.
Aku kangen banget sama dia.
Kamu mau kan nolongin aku supaya aku bisa ketemu sama ibu?
Kamu tenang aja.
Aku pasti bantuin kamu kok. Ya.
Ibu mau bicara sama kamu.
Mengenai biaya pengobatan papa kamu.
Sebenarnya ibu masih punya uang.
Peninggalan dari Fauzan.
Kita bisa pakai untuk pengobatan papa kamu ya.
Itu ide bagus, Bu.
Kenapa ibu nggak bilang dari kemarin?
Yaudah kita bilang sama papa yuk.
Aku tidak mau.
Emang salah kalau aku yang membiayai biaya pengobatan kamu?
jangan mikir yang macam macam
Macem.
Semua kan juga kepentingan kamu.
Buat kesembuhan kamu.
Aku ini sudah tidak berguna lagi, Randi.
Bahkan tangan dan kakiku sudah tidak bisa digunakan.
Punya harga diri.
Aku tidak mau terima uang dari laki-laki itu.
aku tidak mau meminta penny
Cuma sebentar.
Ada apa sih?
Saya udah bilang saya banyak kerjaan di belakang.
Oh ya udah, Bibi nggak mau.
Yaudah aku laporin mama ya, biar Bibi dipecat.